Sudah sangat baik.
Seolah tidak pernah ada masalah.
Om cari waktu buat main.
Tapi kalau sekarang om lagi banyak kerjaan.
Yaudah, Om Baik mau pamit ya.
Kamu yang pinter ya.
Gak akan mengubah apa pun, Ma.
Tidak akan mengubah apa pun.
Malah akan menambah rasa sakit hati mama.
Saya mau tanya.
Tante dengar waktu itu kamu jadi korban penyerangan.
Tapi masalahnya udah clear kok.
Makanya saya juga udah mengajukan.
Jadi udah ditutup ya?
Rupanya Nino nggak tahu.
Kalau memang Al yang menyuruh Randy.
Karena Al merasa Nino ada hubungannya dengan.
Coba aku tanya lagi deh.
tante boleh tanya lagi gak
Gak apa-apa, gak apa-apa, santai aja.
Roy, adiknya Aldebaran.
Gimana? Pernah.
Ada apa?
Tuh ada om baik tuh.
Sini, duduk sini.
Kompaknya sama Om Baik.
Eh, gimana sekolahnya?
Terus kamu tadi di dalam belajar apa?
Aku melukis pakai cat air.
Terus tadi aku cerita.
My family. Oh, wow.
Pinternya cucu oma.
Pinternya dia ya.
Eh, Om punya hadiah buat Rena.
Mau gak Rena?
Tuh, ini ada helmet.
mau keluarin mau keluarin
Sini sini, Oma bantu.
Wah, buat naik sepeda ya?
Jadi Rena nggak perlu takut kalau jatuh nanti.
Jadi pakai pengaman dari kepala sampai ke kaki.
Bagus ya, Ma.
Iya, bagus sekali dan berguna.
Makasih Om Baik.
Yang penting mulai sekarang.
Kamu kalau bersepeda.
Kamu sudah punya pengamannya.
Ini dipakai di kepala.
Ini dipakai di sikut tangan.
Lutut kaki.
Jadi dari atas kepala sampai kaki.
Om kangen sama kamu.
Ih, kok tahu?
Thank you sekali lagi ya, Nino ya.
Kamu tuh perhatian sekali sama Rena. Thank you.
Kapan-kapan ke rumah aku dong.
Soalnya papa sama mama lagi pergi.
Memangnya papa sama mama ke mana?
Andin sama Al sedang pergi liburan berdua keluar kota.
Andin dan Al sempat bertengkar hebat.
Sempat ada kebohongan besar dalam pernikahan mereka.
Bahkan mereka pun hampir bercerai.
Tapi sekarang hubungan mereka sudah sangat baik.
Seolah tidak pernah ada masalah.
Nanti Om cari waktu buat main ke rumah Rena ya.
Tapi kalau sekarang om lagi banyak kerjaan.
Yaudah, Om Baik mau pamit ya.
Kamu yang pinter ya.
Bu Rosa, saya juga pamit sekalian ya.
Makasih banyak buat waktunya.
Kita yang terima kasih sekali lagi.
Ntar kapan-kapan main lagi.
Janjian sama Rena ya.
Salim sama Oma.
ya udah kamu baik baik ya sayang ya
Tilulu.
Makasih ya, Mas.
Ada Angga di sini.
Ini bengkelnya enggak?
Kok kamu nggak bilang sih pas kita sampai di sini?
Aku nggak tahu.
Aku kira Angganya nggak ada di sini.
Gue dapet rekomendasi bengkel ini dari temen gue.
Dan bengkel lo ini keren juga.
Kamu pasti kaget deh.
Ya aku kan belum ngomong.
Rafael ini ternyata pernah nyelidikin kasusnya Roy juga.
Gimana kalau kapan-kapan kita nyelidikin kasusnya bertiga?
Gue tuh gak habis pikir sama lu ya, Michi.
Lu tahu nggak sih?
Satu-satunya alasan gue kenapa nyelidikin kasusnya Roy.
Itu supaya gue bisa berduaan dengan elu.
Ngapain sih pakai ngajak ini orang ke sini?
Gimana nggak? Oke nggak?
Masalah kasus Roy di sini antara kita berdua aja.
Ya emangnya kenapa?
Bukannya bagus ya kalau kita bertiga?
Jadi kan makin banyak pendapat.
Dan siapa tahu kita bakalan lebih cepet dapat clue.
Berarti kita nyelidikin kasusnya.
Berdua aja ya.
Soalnya Angganya nggak mau tuh.
Kenapa gue yang jadi gak diajak?
Oh ya Rafael, aku kayaknya mau ke depan dulu.
Cari warung aku. Mau.
Cari minum. Soalnya di sini.
Gue juga panas di sini, padahal udaranya sih agak adem.
Kalau begitu gue ke ruangan gue dulu ya.
Mereka berdua kenapa ya?
Kok kayak orang berantem gitu sih?
Air dong satu. Oh ya.
satu lagi mas
Angga tuh kenapa sih?
Kok jadi nyebelin 2 hari ini?
Lo ngerti gak sih?
Lu.

No.
Sekarang dikit-dikit Rafael.
Apa sih hebatnya Rafael?